Berbagai peristiwa dan gejolak politik belakangan ini begitu menyita perhatian dan menuai perdebatan.
Mulai dari perebutan suara kaum muslim, pelemahan rupiah dan pertemuan IMF Bank Dunia di Bali yang juga kontroversial.
Sampai hiruk pikuk drama telenovela ala Ratna Sarumpait seakan menyita panggung politik dalam beberapa waktu terakhir.
Seberapa sih sebenarnya punya dampak politik dari hiruk pikuk ini bagi tingkat elektoral para kandidat?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Muhammad Guntur Romli, jurubicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mas Guntur sudah datang.
Ada Bang Yandri Susanto, Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo dan Sandiaga Uno.
Terima kasih Bang Yandri sudah datang.
Ada Ikram Masloman, peneliti Lingkaran Survei Indonesia yang kita harus mintai pertanggungjawabannya terkait dengan hasil surveinya yang membedah banyak sekali isu belakangan ini.
Terima kasih Ikram sudah datang.
Saya mau buka dari surveyor dulu untuk.
Untuk memberikan bahan besar ya.
Tapi kita masih mencoba untuk mengeluarkan apa namanya detail mengenai bahan bahannya.
Tapi kalau kita lihat dari beberapa topik topik besar misalnya.
Ijtima Ulama, kemudian ada deklarasi NU kader Gus Dur gitu misalnya ya.
Dan NU struktural dan kultural katanya juga sudah terkonsolidasi.
Yang mendukung Jokowi Maruf, kemudian Istimewa Ulama tadi sudah.
Kemudian tren pelemahan rupiah, ada pertemuan IMF World Bank.
Anda lihat secara garis besar seberapa hiruk pikuk ini punya dampak bagi Bang Yandri dan Mas Guntur untuk cuci piring lebih banyak gitu masalah politik ini?
Ya, tentunya berdampak ya.
Kalau kita lihat, ini kan survei kita September.
Sebelumnya di Agustus begitu Pak Jokowi menggandeng Pak Maruf Amin.
Itu ada efek kejut ya.
Di mana segmen pemilih terpelajar, ya, pemilih minoritas ya kayak non muslim.
Itu banyak yang pindah ya ke Pak Prabowo Sandi ya.
Namun tentu kita tahu bahwa kelompok terpelajar ini yang base-nya kecil ataupun kelompok non muslim ini mereka kan menuntut alternatif yang lebih konkret.
Mereka menurut tidak hanya tereksploitasi isu-isu identitas ya.
Mereka berharap ada program-program politik, apalagi di dalam alternatif ekonomi ya.
Mereka berharap ada alternatif program.
Namun dengan menguatnya Ijtima Ulama kedua.
Per hasil survei kami di bulan.
Henry happy banget.
Berhasil survei kami September ini bahwa pemilih yang sebelumnya itu ke Prabowo balik kandang lagi ke Jokowi.
Balik kandang karena pemilih non muslim berharap misalnya kayak kita lihat di sini.
Ada kejutan dari Istimewa Ulama.
Kejutan bahwa mereka tidak hanya berharap kelompok Prabowo Sandi tidak hanya mengeksploitasi, mengkapitalisasi politik identitas ya.
Namun juga ada tawaran program konkret di bidang ekonomi.
Yang tentu menjadi.
Hal yang mereka tunggu-tunggu ya.
Akhirnya kalau per hasil survei September.
Ada sentimen negatif istimewa ulama terhadap kelompok pemilih.
Boleh ditahan dulu Ikram, kita tampilkan dulu yuk.
Apa namanya hasil dari Ijtima Ulama, hasil surveinya dari Lingkaran Survei Indonesia tentang Ijtima Ulama.
Ya, seperti mau ujian.
Oke, nampaknya masih punya kendala lagi.
Jadi Anda lihat pemilih Jokowi Maruf yang tadinya migrasi ke Prabowo Sandi pasca istimewa ulama.
Kembali ke kandangnya, kembali ke Jokowi Maruf.
Ada sentimen negatif di pemilih apa namanya?
Kemudian di kalangan pemilih terpelajar.
Namun mereka influencer yang baik.
Mereka bisa mempengaruhi segmen yang lain.
Namun catatannya mereka kritis ya.
Kalau tidak ada alternatif program.
Nah, itu mungkin dugaan kami bahwa menjadi alasan kenapa.
Ada pergeseran suara.
Kita bicara momen per momen politik ya.
Supaya kita lebih enak diskusinya.
Kita bicara ijtima ulama dulu.
Seberapa punya siapa yang paling diuntungkan?
Siapa yang punya berkah buah elektoral dari Ijtima Ulama kedua ini?
Ya, kalau kita lihat di Istimewa Ulama ini ada kelompok yang datang ya.
Yaitu kalau di sini di segmen PA 21 ya, walaupun base-nya kecil. 212.
Di segmen pemilih PA 212 ya.
Namun di pemilih Nahdlatul Ulama menurut data ini malah ada kenaikan ya.
Dukungan kepada Pak Jokowi Maruf Amin ya.
Sedangkan ada sentimen penurunan walaupun kecil di Pak Prabowo.
Sayangnya kita belum, contekan kita belum siap.
Kalau kita bicara mengenai pemilih konsolidasi kelompok muslim.
Anda lihat ujungnya sudah terkonsolidasi belum?
Antara kelompok-kelompok, aliran-aliran yang punya warna-warna dalam politik Islam, quote unquote.
Sudah terkonsolidasi, sudah ajek atau masih bisa bergeser-geser?
Saya pikir masih cair ya.
Misalnya kalau di pemilih NU di survei kami Agustus ya.
Artinya banyak hal yang belum terkapitalisasi ya.
Artinya polarisasi umat ya, yang kemudian digandang di sebelah oleh Ijtima Ulama, yang di sebelah lewat gerakan yang serupa.
Itu menciptakan polarisasi walaupun belum signifikan ya.
Menarik mengasosiasikan pemilih muslim full ke salah satu pasangan calon. Oke. Saya.
Oke, sudah ada apa belum? Jangan sampai saya tertipu lagi.
Sudah? Bisa ditampilkan dulu?
Contekan kita. Nah, ini dia.
Kali ini beneran, Bang.
Kadang-kadang janji tapi akhirnya berbohong juga.
Jokowi Maruf Amin justru mengalami penurunan ya.
Saya mau minta komentarnya Bang Yandri dulu.
Ini hasil yang sudah sangat diperkirakan.
Bom elektoral dari Ijtima Ulama ini punya daya dukungan elektoral yang cukup baik itu Bang Yandri.
Saya kira siapa pun yang maju sebagai kandidat capres ya di Republik Indonesia ini memang faktor suara umat Islam itu menjadi penentu.
Jadi memang tidak bisa dianggap remeh dan tidak bisa ditinggalkan.
Kalaupun misalkan ada salah satu partai bilang kami nggak butuh suara umat Islam, menurut saya itu kurang pas.
Ada tuh yang bilang begitu tuh?
Ya, di media banyak bisa dicari.
Nah, oleh karena itu kedua kandidat capres ini meyakinkan bahwa dia yang terbaik.
Biar nanti umat yang menilai.
Nah, tapi memang tidak bisa hanya sebatas jargon-jargon saja.
Nah, tentu kami mendekati umat itu dalam rangka juga meyakinkan bahwa kami bisa menawarkan solusi yang terbaik.
Seberapa yakin sih Bang Yandri Ijtima Ulama ini punya daya persuasi kepada para pemilih muslim yang tadi Anda katakan ceruknya luar biasa besar?
Bahkan mereka kan membuat posko dengan swadaya sendiri kan.
Jadi mereka cetak spanduk sendiri, pasang di pesantren mereka sendiri, cetak kemudian pasang di rumah mereka sendiri.
Itu artinya sangat masif.
Dan itu bagi kami sebuah keberuntungan.
Artinya tanpa dimobilisasi secara langsung oleh tim sukses pusat maupun di daerah.
Tapi mereka secara sadar bahwa memang presiden harus berganti.
Dengan tentu kami tidak sekedar hanya mengganti presiden.
Capres harus menawarkan program yang lebih menyentuh.
Misalkan masalah hari ini kalau kita lihat di bawah.
Bagaimana emak-emak itu misalkan saya baru pulang dari dapil.
Saya tanya gimana mak, masalah listrik pak katanya. Nah, itu loh ya kan.
Atau gimana nih harga kalau dulu 100 ribu itu bisa banyak bawa barang-barang di pasar.
Sekarang sementara pendapat kami tidak bertambah.
Nah, itu artinya kita juga nggak bisa serta merta bahwa mengatakan ijtima ulama itu menjadi faktor yang cukup signifikan.
Tetap kita harus iringi bahwa memang umat ini harus diberdayakan.
Umat ini tidak boleh dipinggirkan.
Umat ini harus sebagai pelaku usaha di negeri sendiri.
Jadi jualannya jualan hal-hal yang nyata.
Hal-hal yang sangat ini.
Umat kita ini kan banyak. Bukan masalah.
Ladang kita banyak.
Kenapa sih hari ini misalkan semua bahan pangan kita itu hampir semua impor.
Jagung impor misalkan, kemudian beras impor.
Ya kan kata Pak Jokowi nggak perlu impor kan.
Nah, kenapa misalkan umat ini nggak diberdayakan?
Saya kira itu tawaran-tawaran kami yang akan kami lakukan.
Penting kita meyakinkan bahwa kedua capres ini ya adu gagasan.
Oke, jadi nggak takut kehilangan ada migrasi lagi kalau memang ini tidak di isu identitasnya?
Kalau dari Mas Ikram tadi kan kenapa dia bermigrasi?
Kan ini orangnya sangat cepat berubah.
Kalau nanti misalkan lihat Sandiaga Uno sebagai apa namanya yang bisa memberikan solusi terbaik untuk masalah ekonomi.
Saya kira orang-orang pintar ini akan berpikir.
Mas Guntur, Anda lihatnya ini cukup mengancam nggak nih istimewa ulama dengan pengerusan nih?
Kalau Jokowi Maruf lumayan, Bang.
Dari 27 ke 16.
Jadi itu tidak akan berpengaruh.
Tidak berpengaruh ya?
Karena kalau kita lihat misalnya.
Seberapa besar sih bagi Anda kekuatan istimewa ulama dan kemudian persuasinya kepada elektoral umat?
Sendiri? Tidak besar.
Ini kan survei sudah membuktikan ya soal angka itu sendiri.
Jadi tidak terlalu menentukan.
Kemudian juga kami melihat masyarakat sudah cerdas.
Bahwa mana yang benar ulama.
Atau hanya yang ulama-ulama.
nah kalau ini
Kelihatan sekali.
ini menurut anda gimana
tapi sebagai sebagian ini tidak usah ada besar besar kan
Kemudian ijtima ulama itu.
Nahdlatul Ulama itu kan.
Kiai Haji Ma'ruf Amin itu adalah.
roy sam dari nahdlatul ulama seribu sembilan ratus empat puluh
Kemudian ketua umum dari Majelis Ulama Indonesia yang berdiri tahun 1974 atau 75 itu ya.
Bukan ulama yang menyebut ulama kalau mau pilpres.
Jadi masyarakat saya sudah tahu.
Jadi tidak perlu kami mengaku-ngaku sebagai ulama.
Karena ini adalah ulama yang benar gitu kan.
Jangan kayak Pak Sandi.
Agustus disebut dengan Santri Posmo.
Bulan September sudah disebut dengan ulama.
Nah, itu kan.
Meskipun ada peningkatan.
Ini tidak mampu punya daya elektoral yang besar.
Kalau kita kembali kepada surveinya.
Kumpulan dari Indobarometer.
Bahwa 9 survei itu sudah mengunggulkan Pak Jokowi dengan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ditambah dengan survei yang kemarin adalah SMRC.
Kemudian kalau saya mau ngutip dari lingkaran survei Indonesia.
Denny J mengatakan bahwa Pak Jokowi dengan Kiai Haji Ma'ruf itu sudah unggul di semua provinsi.
Jadi ini kembali bahwa kami tidak akan kena imbas dengan isu ulama, dengan istilah ulama.
Karena masyarakat sudah paham mana ulama yang benar, mana ulama-ulama.
Kita masih bicara identitas.
Ikram, kita geser lagi ke grafis berikutnya.
Kita geser ke contekan kedua.
Oke, ini mengenai NU nih.
Ya, kalau dari data ini ya.
Memang survei kami ini kan setelah apa namanya.
Ya, setelah penetapan ya.
Waktu itu kalau bicara dari NU.
Belum terkonsolidasi ya.
Jadi ini mungkin angka bahwa sampai pada survei kami September.
Bahwa ada terkonsolidasinya pemilih NU.
Sehingga kalau dilihat dari grafik.
Jadi dua-duanya tetap kebagian ceruk.
Tetap kebagian NU ya.
Oke, ini jadi hal yang serius nggak, Bang Yandri?
Saya kira kita tidak perlu membenturkan ada yang ulama benaran, ada yang ulama-ulama.
Saya kira itu perkataan yang kurang bijak ya.
Jadi kita harus menjaga situasi yang kondusif gitu loh kan.
Jangan menuduh itu yang ulama-ulama ini yang ulama.
Saya kira itu ini kritik saya kepada saudara saya.
Jadi biarlah rakyat tetap.
Saya setuju dengan beliau.
Biarlah rakyat yang menilai.
Tapi jangan antar kita ini malah diadu-adu.
Ini ulama-ulama, ini ulama beneran.
Kalau misalkan Pak Kiai Ma'ruf.
Beliau betul dari Banten, dari dapil saya.
Tapi kan orang sudah nggak terhitung ke rumah saya ulama-ulama Banten kan yang mendeklarasikan ke Pak Prabowo.
Nah, artinya nggak jaminan juga.
Banyak juga tuh Bang Yandri ya.
Saya sudah berapa kali deklarasi di rumah saya ulama-ulama.
Saya hormati Pak Maruf Amin maju.
Sebagai ijtihad dia untuk mengabdi kepada bangsa.
Nah, persoalan siapa yang dipilih memang kita hormati.
Nah, oleh karena itu tadi saya bilang tadi.
Jangan membenturkan akar rumput dengan hal-hal yang tidak produktif.
Oleh karena itu kami tetap meyakinkan bagaimana kalau di Banten itu saya bilang.
Saya kalau Pak Prabowo menang.
Bayangkan ada dua perusahaan besar di situ.
Isinya hampir Cina semua.
Dan saya langsung ke tempat itu.
Nah, kami tidak mau misalkan tenaga kerja Cina banyak sekali masuk.
Sementara orang yang di sekitar situ.
Itu hal-hal yang konkret yang kami tawarkan kan.
bagaimana tukang masaknya di cina
bagaimana menjual identitas seperti yang di kawasan terdiri orang
bagaimana tukang masaknya di cina
Bagaimana semennya dari Cina?
Nah, itu yang kami ini.
Apa namanya, kami gali kepada masyarakat.
Artinya kita betul-betul ingin menawarkan solusi yang terbaik.
Karena bagaimanapun kalau solusi itu yang terbaik, berarti umat akan bahagia.
Baik, kita akan minta komentar Mas Guntur.
Tapi ditahan dulu, lebih asik dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebenarnya saya janji ke Mas Guntur untuk komentar.
Tapi kita lanjutkan dulu biar cepat.
Mas Ikram boleh ditampilkan lagi.
Tadi kan kita melihat bagaimana basis NU.
NU ya masih tadi ya.
Kita geser ke survei yang lain.
Basis NU Jokowi Maruf menang.
Tapi nggak terlalu jauh nampaknya itu ya.
Ikram ya, nanti bisa dijelaskan.
Kemudian ini apa ini?
Dukungan Muslim ke Jokowi Maruf dan Prabowo Sandi.
Biar sekalian dikomentari.
Oke, namun dukungan non muslim ke Jokowi Maruf.
Ini agak berbeda dari fenomena kejutan.
Di awal survei Anda.
Pasca penentuan calon ya Ikram.
Apa yang bisa Anda jelaskan?
Tentang dukungan muslim dan non muslim ini.
Memang kalau dilihat data ini.
Memang Pak Jokowi Maruf Amin itu ada.
Eskalasi dukungan.
Sebenarnya ini bisa terbaca dengan.
Kita tahu bersama sebelum penetapan itu ya.
Sinisme publik yang diciptakan oleh beberapa kelompok identitas.
Mencoba menjauhkan ya sentimen keagamaan Pak Jokowi ya.
Sehingga tentunya dengan adanya Pak Ma'ruf Amin ya.
Itu cukup apa?
Bahwa orang yang sinisme publik.
Yang memiliki persepsi keagamaan terhadap Pak Jokowi.
Yang kurang signifikan.
Itu terbantu dengan.
Termasuk juga memutus semua isu-isu keislaman.
Yang kemudian ditujukan ke Pak Jokowi ya.
Yang rebound ini kan justru pemilih non muslim.
Yang pada awalnya bermigrasi cukup banyak.
Meninggalkan Jokowi Maruf.
Sekarang sudah kembali ke kandang kata Anda ya.
Ini apa penjelasannya?
Ya, kalau non muslim kan memang.
Mereka menanti ya.
Ketika Pak Jokowi mengangkat Pak Ma'ruf Amin.
Itu terbaca bahwa ada sentimen yang ikut juga ya.
Memainkan politik identitas ya.
Sebagai antitesa di kelompok Ijtima Ulama ya.
Kemudian ada efek kejut.
Kemudian para minoritas di non muslim.
Kemudian mendukung Pak Prabowo Sandi ya.
Namun yang mereka harapkan adalah.
Kalau di kelompok minoritas bahwa.
Mereka mengharapkan program konkret.
Yang kemudian tidak mengeksploitasi terus.
Isu-isu politik identitas ya.
Dengan menguatnya politik identitas.
Yang kemudian disuarakan lewat istimewa.
Dan seterusnya jalur-jalur Islam seperti itu.
Tentunya di non muslim ada resistensi ya.
Kalau lihat dari ini ada pergeseran suara ya.
Balik kandang antara dari Pak Prabowo ke Jokowi.
Ini menandakan bahwa dalam beberapa bulan ke depan.
Politik identitas tidak akan di highlight.
Jadi topik utama kampanye kedua calon?
Sebenarnya kalau target memperluas dukungan.
Termasuk kelompok minoritas ya.
Semestinya tensinya diturunkan.
Kemudian mengangkat isu-isu yang konkret.
Seperti kata Bang Yandri tadi.
Dan kalau ekonominya bagus lah umat juga yang benar.
Saya ingin menjawab dulu istilah Bang Yandri itu.
Saya minta memang kita berhenti bermain-main dengan istilah santri dan ulama.
Santri itu perjuangannya luar biasa, Bang. Betul.
Orang belasan mondok puluhan tahun itu nyantri gitu loh.
Jangan sampai dikasihkan ke Sandiaga Uno.
Yang lulusan SMP atau SMA Kristen gitu loh.
Ini jangan main-main.
Saya tuh santri.
Jadi nggak terima.
Kalau itu dipakai untuk istilah politisasi agama.
Yang kedua juga adalah istilah.
kalau itu lagi degustasi
Ulama itu bahaya juga.
Jadi kita berhadapan dengan Rois Am PBNU.
Ya, Kiai Haji Ma'ruf Amin dan Ketua Umum MUI gitu loh.
Jadi jangan lagi dilegitimasi dengan istimewa ulama yang semuanya itu bilang.
Ini apa sih?
Itu hanya politisasi istilah gitu loh.
Kalau memang mau bicara soal program ekonomi.
Kalau kami enggak.
Kami nggak mau istilah pakai istilah politisasi dan sebagainya.
Bagi kami sekarang istilah ulama itu sudah masuk dalam pengambil kebijakan.
Itu yang paling penting bagi kami.
Nggak perlu lagi istilah ijtima dan sebagainya.
Karena itulah yang ke depan kami ingin bahwa ulama dan umaro itu yang ke depan. Anda.
Prediksi politik identitas, keulamaan, keumatan ini tetap akan menjadi narasi.
Yang dijual nggak, Bang?
Karena kelompok sebelah itu tetap mau memainkan isu-isu ini.
Meskipun kami melihat ya.
Pak Jokowi loh sebenarnya.
Wapresnya sudah ulama sekali gitu. Iya, yang terjebak justru Pak Jokowi.
Dulu kan Pak Jokowi bilang jangan campurkan agama dengan politik, ya kan.
Sekarang mereka sendiri yang ya karena saking takutnya dengan suara umat Islam ya ambil Pak Kiai Ma'ruf.
Itu kan bagian dari usaha gitu.
Tapi saya yakin umat di bawah itu tahu mana yang benar-benar untuk umat, mana yang cuma apa nama pencitraan. Gitu. Dan
istimewa ulama pertama
Dan saya kira itu akan.
itu pengen wapresya ulama
Ternyata bukan.
Apa namanya penilaian tersendiri dari masyarakat.
Persoalan gitu.
Apalagi tuduhan misalnya di situ ulama-ulamaan.
Itu saya kira kurang bijak.
Nah, oleh karena itu sekali lagi.
Ketua Ijtima Ulama itu adalah mantan marketing.
Gimana jadi ulama Anda?
Jadi umat jangan diadu-adu.
ketua istimewa ulama itu bukan ulama
Jadi saya kira penting untuk memastikan bahwa umat ini harus diperhatikan.
Jangan hanya dipakai saja untuk pemilu. Itu Marketnya.
Kita mau tanya.
Harus meyakinkan bahwa umat harus diperhatikan. Kita mau Itu mau dihadapi.
Ma'ruf Amin. Mas Guntur, kita mau tanya.
Surveyor memakai istilah-istilah keulamaan, keumatan ini yang kemudian diprediksi masih akan ada.
Mungkin 1 2 1 2 tapi tidak jadi.
Highlight utama seberapa punya dampak sih untuk mengikat para umat yang punya daya elektoral besar sekali ini?
Ya, kalau lihat dari rentang sejarah.
Mengkapitalisasi isu agama itu cukup efektif ya.
Kita ingat dulu Masyumi diputuskan dalam Kongres Umat Muslim sebagai kendaraan utama politik.
akhirnya mas yumi juga dapat efek elektoral gitu ya
kalau kita lihat dari segi umat
kalau kita lihat dari segi umat
kalau kita lihat dari segi umat
Kalau saya pikir Istimewa Ulama ini mencoba menduplikasi kesuksesan di pilkada yang lalu.
Pilkada DKI Jakarta kan yang kemudian.
Udah berhasil itu kan?
Dulu memakai istilah itu ya?
Memang nggak pakai, tapi kan secara ini kan terkonsolidasi kelompok-kelompok.
Saya walaupun base-nya kecil, kelompok Istimewa Ulama PA 212.
Namun sejauh mana kapitalisasi agen-agen di dalam vote getternya ya.
Kalau dapat menyuarakan secara kencang, ya saya pikir bisa.
kalau sekarang sudah kelihatan mas ikram
Jadi teman-teman di bawah itu tadi saya bilang dengan swadaya ya.
Swadaya sendiri, cetak spanduk sendiri, rumahnya didirikan posko.
Pesantrennya didirikan posko.
Kemudian apa namanya warung-warung dijadikan posko.
Saya kira itu sangat masif sekarang.
Namun memang kalau itu dilihatnya ini mungkin positif ya meningkatkan elektabilitas.
Namun di kelompok Pak Jokowi juga ada entitas yang sudah mapan ya secara organisasi.
Keagamaan seperti NU.
Organisasi keelitan atau sampai ke grassroots juga ini?
Kalau lihat dari data ya NU punya jangkar yang kuat di bawah ya.
Karena base orang yang merasa terasosiasi terhadap NU juga.
Struktural kultural ini ya.
Yang juga terkonsolidasi adalah sekarang para ekonom.
Pengalaman beberapa Mas Bram, saya mau tanya.
Dulu waktu itu Pak Hasyim Musadi juga NU loh.
Terus berapa kali lagi Pak Solahuddin Wahid juga NU dulu.
ini menggantikan saya jadi host nggak apa apa
Nah, ini kan sekalian aja.
Pertanyaan publik, pertanyaan publik ini.
Memang catatannya di soliditas kalau saya.
Memang terkadang kan NU juga sangat cair gitu ya.
Saya nggak tahu apakah NU di momen kali ini akan sama kayak momen.
Nah, saya mau tanya Mas Guntur, itu penting nggak tuh?
Struktural kultural bisa nyambung.
Harus melihat Kiai Haji Ma'ruf Amin adalah Rois Am.
Itu bukan.
Sudah mundur sekarang ya? Tanfidziyah.
Enggak, sudah mundur sekarang kan?
Itu yang waktu itu Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Kemudian juga bukan Gus Solah.
Yang waktu itu tidak punya jabatan struktural di NU.
Jadi kita itu berhadapan dengan orang yang berbeda.
Yang kedua adalah.
Beliau juga adalah sebenarnya aktif adalah ketua umum MUI.
Kemudian adalah bagaimana kalau tokoh NU itu melakukan konsolidasi terhadap.
Kiai-kiai yang ada di pesantren.
Khususnya yang di Jawa khususnya.
Kita melihat misalnya hari Minggu atau hari Sabtu yang lalu.
Pak Sandi datang ke Sidogiri.
Pengasuhnya nggak mau ketemu.
Malah ke tempat yang lain.
Pengasuhnya ke tempat.
Ini contoh yang mengatakan bahwa itu yang disebut dengan solidaritas. Itu jangan juga terlalu didramatisir, ya kan?
Itu ada acara lain karena acaranya diundur. Gitu. Saya kira
Masa itu juga mau didramatisir? Ya, oke. Buktinya nggak mau ketemu, kita aja kan. Kita.
Gitu loh. Jadi kita harus usah.
Kita bicara konsolidasi apa namanya para ulama dan juga para pemilih muslim.
Sekarang juga telah terjadi momen konsolidasi.
Yang berkonsolidasi.
Konsolidasinya beda.
Konsolidasi ekonom dan juga para gubernur bank sentral dan juga apa.
Namanya Menteri Keuangan di seluruh dunia yang berkumpul di Bali saat ini.
Pelemahan rupiah yang juga sudah di capture oleh Lingkar Survei Indonesia. Tapi usai jeda berikut ini supaya lebih enak kami akan segera kembali.
Konsolidasi umat dan ulama sudah kita tinggalkan. Kita bicara mengenai hal yang ekonomi. Ini.
Menit terakhir kita bicara ekonomi, ada isu-isu lain juga. Salah satunya adalah pelemahan rupiah yang punya dampak juga.
Pada elektoral gimana Ikram Anda jelaskan ini? Nah, ini pertanyaan Anda nih. Apa yang bisa
Jelaskan nih. Anda lupa lagi sama survei Anda. Enggak kan ingat kan? Ya, kalau lihat dari data ini ya bisa.
Kita bilang bahwa isu dolarnya high politis ya, bahwa orang yang mengetahui tentang pelemahan.

pemerintah yang mengatakan bahwa ini tidak bisa dikawal oleh infowome vu sorry dari dari yang tahu